Kecelakaan lalu lintas yang menewaskan korban berinisial Has di kawasan Srengseng Sawah, Jagakarsa, Jakarta Selatan 6 Oktober 2020.
Melibatkan seorang purnawirawan polisi berpangkat AKBP.
Berdasarkan gelar perkara yang dilakukan polisi, korban Has dinyatakan lalai dalam berkendara.
Karena mengerem secara mendadak sehingga menyebabkan ia terlindas mobil dan meninggal dunia.
Keluarga korban mengaku sudah mengikhlaskan kepergian Has.
Namun ayah korban Adi Saputra menyesalkan sikap purnawirawan polisi yang dianggapnya tidak punya empati.
Saya dekati lagi.
Saya bilang cerita kejadian begini.
Ini katanya ada yang terlindas segala, segala macam.
Dia dari duduk itu langsung ngomong.
Itu diperlakukan kepada saya.
Itu saya yang mengalami.
Dan apa ya, saya heran itu tidak ada keluar kata maaf sekalipun pada malam itu.
Keluarga korban mengaku kerap dihubungi untuk melakukan proses mediasi.
Namun mereka tegas menolaknya dan akan membawa kasus ini ke meja hijau.
Penetapan korban sebagai tersangka dalam kecelakaan yang melibatkan
Purnawirawan Polri menjadi atensi publik.
Dan bukan tidak mungkin peristiwa ini menjadi babak baru.
Arogansi polisi apabila tidak ditangani secara transparansi.
Punya kewenangan, ketika menggunakan kewenangan itu berlebihan. Apakah dalam bersikap, bertindak, bertutur kata, ini menjadi penting.
Harus menunjukkan sikap sopan, sikap hormat kepada publik, itu harus.
Hingga saat ini, pihak keluarga berharap ada penegakan hukum yang seadil-adilnya.
Mereka menanti transparansi Polri dalam penyidikan kasus kecelakaan.
Yang menewaskan buah hati tercinta.